Video seorang pria pengendara sepeda motor menodongkan pistol kepada pengendara motor lain ini.
Terekam di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur pada Senin pagi dan langsung viral.
Senin siang, Kapolsek Cakung Kompol Syarifah Caira Sukma menyebut.
Peristiwa itu dipicu ulah seorang pengendara motor yang melawan arus lalu lintas.
Ia malah terus melaju meski sudah ditegur pengendara lain.
Seorang anggota polisi yang melintas menuju Mapolsek juga menegur pelaku.
Karena sepeda motornya disenggol, tetapi tersangka pelaku justru mengancam polisi dengan pisau.
Polisi lantas menodongkan pistolnya dan menangkap tersangka.
Setelah ditegur, dia mengancam petugas tersebut dan mengeluarkan pisau.
Dan mengarahkan ke arah perut aparat, sehingga diberikan peringatan.
Dan direbut pisau tersebut.
Pelaku dibawa ke kantor polisi.
Hingga Senin malam, pemotor itu masih diperiksa di Mapolsek Cakung, Jakarta Timur.
Stefanus Wangge, Jakarta.